Masalah sampah, petugas PPSU dan suku dinas lingkungan hidup Jakarta Utara.
Tengah membersihkan lautan sampah yang berada di kolong tol Wiyoto Wiono Tanjung Priok.
Sayangnya, dalam pembersihan ini tidak ada warga sekitar yang ikut membantu.
Berikut penelusuran koresponden CNN Indonesia Arman Helmi dari kolong tol Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ya, sampah yang ada di kolong tol Wiyoto Wiono Tanjung Priuk, Jakarta Utara.
Saat ini tengah dibersihkan oleh petugas APPSU dari Kelurahan Papanggo.
Dan juga petugas dari Suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Utara.
Ini di belakang kami petugas dengan kendaraan gerobak motor.
Berusaha untuk mengangkut sampah sejak pukul 7 pagi sampai dengan pukul 4 sore secara dua shift.
Dan seperti apakah mekanisme pembersihan sampah yang ada di kolong tol Wiyoto Wiono Jakarta Utara ini?
Bersama saya saat ini sudah ada PLT Kepala Suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Utara.
Pak Cevi, ini ada berapa petugas Pak yang dikerahkan untuk membersihkan sampah yang ada di kolong tol ini?
Untuk saat ini karena ada acara yang bersamaan agak berkurang dari kemarin.
Krunya 60 orang terbagi dua shift, pagi sampai tengah hari dan tengah hari sampai sore gitu.
Orang ini Pak, apakah sudah cukup memadai ditambah dengan kendaraan gerobak motor ini?
Untuk mengangkut dan membersihkan semua sampah yang ada begitu, Pak.
Cukup, Pak, hanya untuk menyicil saja. Kalau secara total belum.
Sebenarnya Pak, idealnya butuh waktu berapa lama untuk membersihkan semua sampah yang ada di kolong tol ini, Pak Cek?
Kalau estimasi saya paling lambat 1 bulan secara manual.
Namun kami sudah koordinasi dengan Badan Air dari Dinas LH.
Mau motong kompas dari Waduk Cincin pakai perahu dan alat berat.
Pembersihan cepat selesai gitu.
Pak, ini kan petugas dari PPSU, kemudian juga dari Sudin Lingkungan Hidup.
Sudah jor-joran begitu Pak ya, sudah sekuat tenaga.
Nah, dari warga sekitar Pak, apakah terlihat membantu petugas nggak membersihkannya?
Ya, karena ini kebetulan warganya kebanyakan yang belum terdaftar ya.
Jadi kurang maksimal.
Yang membantunya ya hampir tidak ada lah.
Jadi kami-kami aja yang bekerja gitu.
Pak, ini kan sudah ada upaya dari Pemprov lewat suku Dinas Lingkungan Hidup.
Untuk membersihkan dan mengangkut sampah, Pak.
Nah, kalaupun nanti setelah dibersihkan, kira-kira ada warga yang nakal, Pak, tetap membuang sampah.
Nah, bagaimana sisi penegakan hukumnya?
Nanti di rapat koordinasi, terutama yang punya lahan.
Yang punya lahan agar jangan sampai terulang kembali.
Untuk menutup agar tempat-tempat ini tidak ada ruang untuk membuang.
Kiri kanan dibentengi dengan rapat gitu.
Berarti dipagar begitu Pak ya sebagai langkah antisipasi.
Antisipasi yang pertama.
Yang kedua, agar lebih baik barangkali harus ada lebih baik ke depan dari yang punya lahan ini.
CNNP bisa dipakai untuk nilai ekonomi atau gimana, diperbagus lah.
Di bawah kolong tol ini.
Agar terjadi nyaman, kalaupun mau dibuatkan konsep-konsep ke depan yang lebih bagus.
Terima kasih Pak Cevi, mudah-mudahan kerja keras dari teman-teman, dari PPSU, dari Sudin Lingkungan Hidup.
Sebelum satu bulan bisa tuntas, Pak Cevi.
Memang sampah yang ada di kolong tol Wiyoto Wiono Jakarta Utara ini sudah berada sejak 22 tahun yang lalu.
tepatnya sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan memang Pemprov DKI Jakarta sendiri sudah berupaya untuk menata dan juga mengolah tempat ini agar supaya tidak menjadi.
Tempat pembuangan sampah yang ilegal bagi warga.
Dan nantinya ke depannya Pemprov juga akan mencarikan atau mencari lokasi alternatif sebagai tempat pembuangan sampah.
Agar supaya warga yang ada di sekitar Warakas, Tanjung Priuk, Jakarta Utara ini tidak menggunakan kolong tol Wiyoto Wiono ini sebagai tempat pembuangan sampah.
Arman Helmi, Jakarta.